Dari Puslabfor ya Pak ya. Pak, ini pintu 12 Pak. 11. Oh, 13 ya. Ya, jadi kalau kita melihat visual video.
Yang ada di mana pada saat massa mulai turun ke lapangan dan kemudian dihalau oleh polisi, mereka.
Berbalik. Nah, di situlah mulai terjadi penembakan gas air mata dan di situ terlihat kepanikan dan
Anda bisa melihat kepanikan ini untuk mereka keluar yang sangat sulit. Ini terjadi kerusakan.
Seperti ini. Ini di pintu 13, di sebelah ada pintu 12, dan kepanikan itu bisa kita lihat dari kerusakan ya.
Kerusakan, bagaimana mereka itu untuk keluar susah.
Keluar dari dalam, mereka nggak kuat dengan apa ya, nggak kuat.
Dengan ini kepedihan kasar mata itu.
Suasananya cukup haru, Elvira, cukup emosional. Ada banyak sekali warga Malang, ada banyak sekali.
Aremania yang datang kemari untuk berdoa, di antara mereka mungkin yang
Selamat dari tragedi.
Oktober malam itu, Elvira. Tentu, Elvira.
Pemandangan ini bukan hal yang mudah saya lewati karena sejak
Sejak Senin saya datang ke kamar mayat.
Sampai hari ini saya harus terus mendengar berbagai kesaksian.